Kita beralih ke berita lain, seorang anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah atau DPRD Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Ditahan polisi karena menjadi tersangka kasus dugaan penggunaan ijazah palsu.
Ijazah itu digunakan tersangka untuk maju sebagai calon legislatif atau caleg pada pemilu 17 April 2019 lalu.
Kini polisi tengah mendalami keterlibatan pihak lain dalam kasus tersebut.
Anggota DPRD Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur bernama Abdul Kadir ditangkap Polres Probolinggo.
Atas dugaan pemalsuan dokumen berupa ijazah paket C atau ijazah setara SMA.
Anggota DPRD dari fraksi Gerindra ini ditahan polisi pada Jumat malam.
Ijazah palsu ini digunakan tersangka saat mendaftar sebagai calon legislatif 17 April lalu.
Kasus dugaan ijazah palsu ini baru terkuak pasca pelantikan anggota dewan.
Yang dilakukan pada akhir Agustus lalu.
Atas temuan itu, Abdul Qadir lalu dilaporkan oleh Lembaga Swadaya Masyarakat ke Polres Probolinggo.
Setelah melakukan penyelidikan selama hampir satu bulan, penyidik kemudian menetapkan Abdul Kadir sebagai tersangka.
Tak berselang lama anggota dewan yang maju dari Dapil 2 meliputi Kecamatan Kraksaan, Besuk, dan Gading itu ditahan polisi.
Kuasa hukum tersangka mengajukan penangguhan penahanan kepada penyidik.
Agar tersangka dibebaskan dan hanya menjadi tahanan kota.
Hosnan Taufik, kuasa hukum tersangka berharap polisi bisa menangguhkan penahanan.
Mengingat yang bersangkutan selama ini kooperatif.
Dalam rangka mengajukan surat permohonan penangguhan penahanan terkait klien saya, Mas Abdul Kadir.
Itu aja, karena sudah dilakukan penahanan tadi malam.
Dan saya harap pada tahap-tahap berikutnya apabila ada laporan-laporan terkait ijazah palsu.
Dari siapa pun itu hendaknya diproses sama dengan Mas Kadir.
Menurut AKP Rizky Susanto, Kasat Reskrim Polres Probolinggo, dari hasil penyelidikan polisi,
Diketahui ijazah paket C atau ijazah setara SMA tersebut asli.
Namun nomor seri ijazah tidak terdaftar di Dinas Pendidikan.
Abdul Qadir menjadi tersangka dalam kapasitasnya sebagai pengguna dokumen.
Memang secara lisan sudah disampaikan oleh instansi Dinas Pendidikan.
Oleh petugasnya bahwa dari material dari ijazah tersebut diduga asli.
Cuman untuk nomor serinya ini yang tidak terdaftar.
Untuk lebih jauhnya seperti apa, kami akan coba dalami lagi.
Kalau saksi sudah berapa orang yang diperiksa?
Untuk saksi sudah sekitar 10 orang yang sudah diperiksa.
Polisi tengah mengembangkan kasus ini untuk mencari tahu pembuat dan pihak-pihak lain.
Yang terlibat dalam pemalsuan dokumen.
Orang sudah diperiksa termasuk Ketua DPC Gerindra Kabupaten Probolinggo, John Junaidi.
Polisi berjanji akan terus mengembangkan penyelidikan.